Dana global dari aset kripto itu terindikasi tindak pidana pencucian uang.
Yang tentu PPATK akan tindak lanjuti.
Data Crypto Crime Report menemukan ada indikasi pencucian uang melalui aset kripto.
Ini sebesar 8,6 miliar usd di tahun 2020.
2022. Ini setara dengan 139 triliun rupiah secara global.
Bukan besar, tapi sangat besar sekali.
Ini artinya pelaku TPPU terus-menerus mencari cara-cara baru.
Nah, ini kita tidak boleh kalah canggih.
Penyelamatan dan pengembalian uang negara, sehingga perampasan aset menjadi penting untuk kita kawal bersama.
Kita tahu, kita telah mendorong mengajukan undang-undang perampasan aset pada DPR.
Dan juga undang-undang pembatasan uang kartal ke
Tentu ya, apa yang disampaikan oleh Bapak Presiden pada saat 22 tahun PPATK.
Pada saat Presiden lecture kemarin di istana bahwa ada indikasi 8,9 miliar US dollar.
Atau setara dengan 139 triliun per tahun ya.
Dana global dari aset kripto itu terindikasi tindak pidana pencucian uang.
Yang tentu PPATK akan tindak lanjuti.
Dan juga jauh sebelum itu.
PPATK sudah membuat National Risk Assessment.
Tahun 2015 PPATK lakukan NRA, kemudian diperbarui lagi tahun 2000.
Bekerjasama dengan Bappebti, kita melakukan pemetaan ya dan mitigasi resiko dari perdagangan dari aset kripto ini.
Nah, dari pemetaan itu kita lihat bahwa
Itu pengusaha dan political expert person itu menjadi pengusaha yang beresiko tinggi.
Melakukan tindak pidana pencucian uang dengan menggunakan aset kripto.
Lalu kalau dari sisi daerah.
Itu DKI Jakarta menjadi provinsi yang paling tinggi ya.
Mata uang ya, ataupun mata dari aset kripto yang ada seperti
Ethereum, Bitcoin dan lain-lain, itu Bitcoin yang memiliki risiko tinggi.
Dijadikannya sarana tindak pidana pencucian uang.
Dari jasa itu kita lihat ada jasa penukaran ataupun exchange dari aset kripto ini.
Menjadi mata uang fiat yang beresiko tinggi.
Sedangkan kalau dari tindak pidana asal.
Itu kita lihat ada kejahatan di bidang narkotika.